Jalan berliku dan sempit tak memungkinkan bagi kendaraan beroda untuk melintas di Venesia, Italia.
Venesia berdiri di atas 177 kanal yang dihubungkan oleh 400 jembatan.
Baik warga maupun wisatawan beraktivitas dengan berjalan kaki.
Namun, perpindahan manusia dan barang di kota seluas 550 km persegi itu tentu tak mudah ditempuh.
bila hanya mengandalkan berjalan kaki semata.
Terlebih Venesia terdiri dari 118 pulau di laguna dangkal yang memerlukan moda transportasi air.
Vaporetto. Demikian warga Venesia menamai bus air yang telah menjadi transportasi publik sejak 1800.
Meski harganya relatif tidak murah, yakni 9,5 euro atau setara 150 ribu rupiah sekali jalan.
Vaporetto menjadi andalan untuk mobilisasi sebab Vaporetto dikenal tepat waktu.
Pesatnya industri pariwisata di Venesia membuat transportasi berbasis perahu bertransformasi menjadi ajang rekreasi.
Kehadiran gondola mendulang cuan sekaligus lapangan kerja bagi warga lokal.
Kita coba naik gondola dulu.
Enrico, salah seorang gondolier atau pendayung gondola menuturkan.
Umumnya mereka merupakan kerabat atau keluarga yang meneruskan profesi ini secara turun-temurun.
We do 5 years practice.
Do a official school of gondoliers. R40.
Years of training. After training.
We do the official exam with the Commission of Hoteliers.
If you pass the exam, after it's possible to do the
Kajtusz hulla.
Languages: English, Spanish and French.
Berbeda dengan Vaporetto, gondola tidak memiliki rute dan dikemudikan secara manual dengan dayung.
Bertujuan sightseeing atau menikmati indahnya pemandangan Venesia.
Gondola melintasi kanal kecil dan tak jarang terjadi kemacetan.
Nah, lihat di sana ada banyak gondola yang dalam kondisi antri untuk melewati kanal.
Karena kanalnya kecil, coba lihat.
Ternyata kemacetan juga bisa terjadi di kanal.
Jadi kalau kita selama ini melihat kemacetan di jalan raya, di Venice juga terjadi macet tapi di kanal kecil.
Dengan kunjungan sebanyak 110.000 pelancong per hari, sampah di Venesia kerap menimbulkan masalah.
Namun pemerintah setempat memiliki cara mengangkut sampah-sampah itu dengan perahu khusus.
Perahu-perahu ini didesain sedemikian rupa dengan tuas pengangkut sampah.
Larangan membuang sampah di Venesia sangat ketat.
Bila melanggar, Anda bisa didenda 500 euro atau setara 8 juta rupiah. Roni Satria.